Metro Department Store turut berpartisipasi merayakan ulang tahun DKI Jakarta yang ke-496 Festival Jakarta Great Sale.
Salah satu rangkaian kegiatan HUT DKI Jakarta.
Di acara ini Metro dengan tema Great Sale One Day Super Special menawarkan diskon 50 plus 20% yang akan digelar pada 27 Mei ini.
Penasaran apa saja yang didiskon? Berikut tayangannya.
Metro Department Store yang sudah memiliki 15 gerai yang tersebar di Indonesia terus memberikan penawaran yang terbaik.
Banyak pengunjung setia yang berbelanja di Metro.
Sering banget, saya sering banget ke Metro Plaza Senayan, udah gitu Metro Pondok Indah, saya sering banget.
Lengkap ya produk-produk di Metro. Kita mau beli mau sepatu, udah gitu saya juga sering lihat aparelnya cowok, buat istri saya juga.
Aku sering banget belanja di Metro.
Karena produknya lengkap, terus harganya juga murah-murah, promonya juga menarik sih.
Metro Department Store dengan dukungan penuh ekosistem City Corps ingin berbagi kebahagiaan bersama seluruh masyarakat Indonesia.
Memeriahkan ulang tahun DKI Jakarta melalui diskon besar-besaran pada Festival Jakarta Great Sale.
Yang akan diselenggarakan tanggal 27 Mei mulai pukul 10 pagi hingga selesai.
Saat ini saya sedang berada di salah satu
Department Store Metro yang berada di Jakarta Selatan dan saya ingin mencari tahu bagaimana sih persiapan jelang sale pada tanggal 27 Mei nanti.
Halo Mbak Cecilia, apa kabar Mbak?
Halo Mbak Mentari, baik.
Mbak bisa jelasin nggak sih terkait sale nanti tanggal 27 itu seperti apa?
Sale nanti kita menyebutnya Metro Great Sale One Day Super Special.
Ini sale yang sangat-sangat spesial karena hanya satu hari di hari Sabtu.
Untuk nasabah kartu kredit Mega Syariah dan juga untuk pengguna Alobank untuk Aloprime.
Kalau itu udah punya semua, terus masih mikir, aduh kira-kira nanti ada fitur pay later nggak ya?
Jadi bisa belanja sekarang, bayarnya nanti.
Selain menawarkan produk-produk terbaik.
Metro telah mengantisipasi antusiasme pengunjung nanti.
Pasti kami menambahkan titik-titik kasir, jadi kita tahu bahwa karena akan ngebludak ya.
Dan antusiasme para
Pelanggan setia Metro juga bagus sekali.
Jadi kita tahu bahwa kita harus menambahkan kasir dan kesiapan juga dari tim SPG, tim kasir.
Itu sudah kita siapkan.
Dan untuk customer yang belum punya kartu kredit Bank Mega atau belum mendownload Alobank,
Akan ada tim kita yang membantu juga memastikan bahwa bisa langsung apply untuk kartu kredit.
Akan ada program instant approval.
Menawarkan promo menarik untuk brand internasional maupun lokal.
Mulai dari pakaian, sepatu, tas, skincare, hingga keperluan.
Rumah tangga seperti matras.
Kita lagi ada di kantornya Heuer, ini bagus banget.
Jadi untuk ini new arrival, koleksi terbaru.
Jadi dari harga kalau nggak salah ini hampir 1,5 juta tuh akan menjadi sekitar 500 ribuan aja.
Wah, pokoknya wah banget, jangan sampai ketinggalan untuk promo ini di hari Sabtu nanti.
Hanya satu hari.
Hanya satu hari.
Dan ini khusus untuk pengguna Bank Mega dan Allo Bank.
Khusus untuk kartu kredit, pengguna kartu kredit Bank Mega, Bank Mega Syariah, dan Alobank.
Oke, thank you Mbak Cecil atas waktunya.
Terima kasih juga, ditunggu kehadirannya ya Mbak Mentari ya, hari Sabtu ya, 27 Mei.
Nah, banyak banget kan diskon di Metro.
Jangan lupa datang tanggal 27 Mei nanti dari jam 10 hingga tutup di Metro One Day Super Special.